Kakanda memanggil Dinda.
Apakah ada yang ingin Kakanda sampaikan?
Ada kabar buruk yang ingin Kanda sampaikan kepadamu.
Kabar buruk, Kakanda.
Kabar apa itu, Kakanda?
Syekh Datuk kau.
Gusti Prabu Siliwangi akan mengampunimu.
Aku tidak akan tunduk pada Raja Lalim ini.
Raja yang lalu.
Adalah raja yang adil.
Aku yakin kau mendapatkan hasutan dari orang lain.
Tidak usah banyak bicara.
Pembelaanmu itu tidak ada artinya bagiku.
Kau terlalu lambat mengambil keputusan, Senurjati.
Biar aku yang menghukum Raja Sombong ini.
Baru memimpin wilayah kecil saja kau sudah sombong.
Kalianlah yang sombong.
Apa salahnya kalau kami
Tidak mau berlutut pada kalian.
Lidahmu saja belum kering.
Sehabis kau bilang kau tak akan takut.
Tak ada ampunan.
Bagi raja yang sombong.
Kenapa Raden membinasakan Raja Karangsedana?
Bukankah Gusti Prabu sudah menitahkan?
Memangnya apa bedanya sih?
memangnya perbedaannya sinujan
Semua pemberontak harus dibuat mati.
Lihatlah prajurit bodoh. Raja kalian sudah mati.
Masya Allah, Raden Surawisesa benar-benar.

Syekh Datuk Kafi terjatuh sakit.
Apa benar apa yang kau katakan?
Benar, Gusti Prabu. Seorang perempuan yang membawa kabar ini masih menunggu di luar.
Orang tua Yunda Subanglarang jatuh sakit.
Segera panggilkan Nyai Ratu Subanglarang untuk menghadap.
Ampun Gusti Ratu.
Gusti Ratu diminta untuk menghadap Gusti Prabu sekarang juga.

janganlah dia menghadapku
Kenapa?
Tiba-tiba Kakanda Prabu memintaku untuk menghadap?
Jangan-jangan Kakanda Prabu marah karena cemburu pada Raka Sancang Lodaya.
Apakah Kakanda akan menghakimi aku?
Aku harus bersikap tenang.
Kakanda memanggil Dinda.
Apakah ada yang ingin Kakanda
Sampaikan.
Nah, Dinda. Ada.
Kabar buruk yang ingin Kanda.
Sampaikan kepadamu. Kabar buruk, Kakanda. Kabar apa itu, Kakanda?
Ayahanda Syekh Datu.

Aku

Mas.

Ayahandaku sakit, Kakanda.
Ya, ada seorang perempuan.
Yang diutus untuk memberitakan masalah ini.
Sarankan sebaiknya Dinda pergi ke Kerawang.
Untuk melihat bagaimana keadaan ayah anda.
Syekh Datuk Kafir.
Baik.
Dinda akan segera pergi.
Jika putra kita Kian Santang.
Dan putra kita Walang Sungsang sudah kembali.
Perintahkanlah mereka untuk menyusul Dinda.
Kanda akan memberitahu mereka.
Agar mereka menyusul Dinda ke sana.
Baik, Kakanda.
Jadi ini adalah bagian dari rencana Raka.
Jika Gusti membutuhkan aku lagi.
Terima kasih, Nyai.
Kamu memang bisa aku andalkan, Nyai.

Aja minta.

Kasihan sekali si Amin. Gara-gara saya. Ah.
Peduli amat lah. Nu penting saya aman.
Nah, ini dia satu lagi.
Hai bocah kecil.
Jangan senang dulu.
Karena aku belum terkalahkan.